Sedikitnya 2.000 orang yang akan mengikuti aksi Superdamai Jilid 3 di Monas, Jakarta, Kamis pagi.
Berkumpul di halaman Masjid Raya Kota Bogor, Jawa Barat dan melakukan long march.
Akibatnya kemacetan tidak terhindarkan lagi di sepanjang jalan yang mereka lalui.
Rencananya mereka akan menempuh jalur Cibinong, Cimanggis, Depok, dan bermalam di Monas.
Sejak Kamis pagi, ribuan orang dari berbagai wilayah terus datang ke halaman Masjid Raya Kota Bogor.
Hujan yang mengguyur tak menyurutkan semangat massa melanjutkan long march.
Menyusuri Jalan Raya Pajajaran, Cibinong, Cimanggis, Depok hingga tiba di kawasan Monas, Jakarta.
Rombongan akan bermalam di Monas sebelum mengikuti aksi 2 Desember.
Peserta jalan kaki ini tercatat sebagai relawan aksi dari berbagai kalangan masyarakat.
Belasan mobil bak hingga ambulan turut mengawal aksi jalan kaki ini.
Pada hari ini kita akan memberangkatkan mujahid kita, mujahid penjaga.
Kemurnian Al-Quran dari Bogoraya.
Tadi malam pada jam 11.30 sudah kita data peserta akan yang terdata 2.000 sekian, 2045 gitu ini semua.
Sebahagian ada yang menunggu di Warung Jambu, kemudian sebahagian ada di Cibinong.
Dan insya Allah akan bergabung dengan sahabat-sahabat mujahid-mujahid kita yang ada di Depok nantinya.
Kita akan terus menuju ke Monas, nanti malam bermalam kita istirahat dan bergabung dengan para mujahid penjaga Al-Quran di sana.
Di Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI di Pelataran Monas.
Yang sudah disepakati oleh pemerintah, dalam hal ini Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Akibat aksi jalan kaki ini, arus lalu lintas di sepanjang jalan utama Kota Bogor sempat macet parah.
Kendaraan terhalang massa.